Sejumlah orang tua murid kesulitan membeli data internet untuk kegiatan belajar daring anak-anak mereka.
Karena itu, tiga siswa SD Negeri 01 Balerejo, Kebonsari, Madiun, Jawa Timur.
Secara bergantian belajar menggunakan handy talkie milik sekolah.
Dengan handy talkie, proses belajar mengajar dirasa sangat terbantu.
Beli pulsanya mahal.
Terus pakai HT ini dikasih guru.
Terus gimana pakai HT ini?
Enak, karena tidak memakai kuota bisa berbicara dengan guru dengan sangat mudah.
Sebelumnya siswa belajar dengan memanfaatkan telepon seluler.
Namun sejumlah orang tua menyatakan keberatan karena harus mengeluarkan cukup banyak uang untuk membeli data internet.
Memilih dan mencari bagaimana cara supaya yang tertinggal itu tidak jauh tertinggal.
Dan yang belum tercover menjadi tercover.